Di mana saudara Muhammad Rizky melakukan kekerasan dengan berusaha menarik tangan korban.
Wages in the care economy. Selama.
Tapi kan lu udah di Impact juga udah inilah maksudnya udah jadi ambasador gitu.